Inilah ribuan ton beras yang diperuntukkan bagi warga miskin yang terkena dampak PPKM di Kabupaten Mojokerto, Jombang, dan Kota Mojokerto.
Hingga saat ini ribuan ton beras masih menumpuk di dalam gudang Bulog cabang Surabaya Selatan di Mojokerto.
Sebagian beras bahkan belum dikemas dan masih dalam karung beras.
Petugas Bulog cabang Surabaya masih mempersiapkan semuanya dengan mengemas beras ukuran 10 kg untuk warga miskin penerima Keluarga Harapan dan bantuan sosial tunai di tiga daerah wilayah Surabaya Selatan.
Seharusnya ribuan ton beras sudah didistribusikan tanggal 16 Juli lalu.
Namun karena kurangnya koordinasi dengan dinas sosial tiga daerah dan belum adanya lelang transporter membuat distribusi beras ini tertunda.
Kalau kendalanya sekarang sih mungkin terkait dengan koordinasi.
Ya Pak, karena memang transporter kan barusan ditunjuk per tanggal hari Rabu kemarin tanggal 21.
Jadi mungkin perlu kita koordinasi dengan pihak terkait seperti dengan Dinsos, juga dengan pendamping PKH.
Maupun BSB-nya. Seperti itu. Juga yang kedua juga terkait dengan kemasan, kita masih nunggu kemasan kelima dari kantor wilayah.
Pihak Bulog memastikan pendistribusian tahap awal ke wilayah Kabupaten Jombang akan dilakukan pada minggu ini.
Selanjutnya ke Kota Mojokerto.
Sementara untuk Kabupaten Mojokerto masih dalam proses pengemasan.
Nantinya masing-masing keluarga penerima manfaat akan menerima 10 kg beras sesuai data Kementerian Sosial Republik Indonesia.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.